Virus corona atau COVID-19 masih terus dalam pantauan pemerintah Indonesia.
Indonesia menjadi kawasan yang berpotensi terpapar virus corona.
Karena banyak jalur tikus di berbagai perbatasan negara.
Hal ini disampaikan Adib Humiadi selaku Ketua Umum Perhimpunan Dokter Emergensi Indonesia.
Dan Mahesa Paranadipa selaku Ketua Umum Masyarakat Hukum Kesehatan Indonesia.
Usai mengisi diskusi terkait virus corona Sabtu siang di kawasan Hayam Wuruk, Jakarta Pusat.
Meski hasil pemeriksaan terbaru dari Kementerian Kesehatan masih mengatakan negatif,
Jalur masuk perbatasan yang jarang dijangkau pun harus tetap diperhatikan.
Untuk memastikan bahwa virus corona tidak masuk ke Indonesia.
Mengingat Indonesia berpotensi terpapar virus mematikan ini.
Indonesia termasuk negara yang berisiko untuk kemudian masuknya virus corona gitu loh.
Tapi yang dari 116 yang terduga dan kemudian dikonfirmasi oleh.
Badan Penelitian Pengembangan Kementerian Kesehatan untuk pemeriksaan laboratoriumnya.
Ternyata memang hasil konfirmasinya masih negatif. Gitu.
Jadi kalau kita bicara apa belum masuk ya hasil yang didapatkan dari pemeriksaannya seperti itu. Gitu.